Menyambut generasi kemenangan, atlet yang berlaga di Olimpiade Rio hari ini tiba dan disambut dengan arak-arakan dengan bintang utama.
Peraih medali emas Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Apakah perayaan prestasi anak bangsa ini menjadi momentum untuk terus meningkatkan kemampuan generasi muda kita meraih kemenangan?
Saya Eva Yunizar, Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia.
Dari Liliana Natsir dan Tontowi Ahmad. Saat ini kedua peraih medali emas telah memasuki alat transportasi yang digunakan untuk membawa mereka mengikuti arak-arakan.
Ini ada bus tingkat asal Bandung yang dinamai Bandros yang akan membawa para atlet dan peraih medali baik emas yakni Liliana Natsir dan Tontowi Ahmad Owi Butet.
Dan juga peraih medali perak Sri Wahyuni dan Eko untuk diarak ke wilayah Gelora Bung Karno.
Dan kita bergabung langsung dengan Arya Dita Utama yang saat ini berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Arya Dita, saat ini Tontowi dan Liliana bersiap untuk melakukan iring-iringan menuju Kemenpora. Seperti apa agenda seremoni awal nantinya? Agenda seremoni awal yang tadi.
seperti apa agenda seremoni awal nantinya
Dan seperti Anda bisa lihat bahwa selain mereka juga ada sejumlah orang yang ikut serta, yaitu di antaranya itu adalah ada Menpora, ada juga Gita Wirjawan, Ketua PBBSI.
Kemudian ada juga anggota keluarga mereka juga turut hadir yang akan diarak menuju ke dalam wilayah Jakarta itu sendiri.
Nanti mereka akan masuk lewat tol Sediatmo, kemudian sambung ke tol dalam kota, keluar di sekitaran Semanggi.
Kemudian nanti akan melakukan perjalanan di Jalan Jenderal Sudirman dan juga MH Thamrin.
Sebelum akhirnya tiba di kantor Kemenpora itu sendiri.
Nah, seperti yang bisa lihat itulah para jawara kita, para pahlawan Olimpiade kita di depan.
Memegang medali emas di atas bus bandros yang akan segera melakukan perjalanan arak-arakan menuju ibu kota.
Dan ini sendiri merupakan suatu bentuk penghargaan kepada atlet kita yang telah berhasil meraih prestasi tertinggi pada ajang Olimpiade yang sekaligus mengharukan nama bangsa.
Dan kemenangan ini mereka sendiri pun telah berhasil dicapai.
Pada hari kemerdekaan 17 Agustus, sebuah kado istimewa bagi seluruh rakyat Indonesia.
Dan sementara itu saya informasikan juga bahwa nanti untuk menjaga dari arak-arakan ini sendiri nanti akan dilakukan.
Nanti akan ada sejumlah aparat kepolisian yang juga nanti akan mengiringi mereka.
Selain itu juga ditempatkan sekitar 1.322 aparat gabungan di berbagai titik-titik strategis.
Adapun meskipun juga nanti mereka berangkat pada puncak kemacetan atau jam pulang kerja.
Tapi pihak kepolisian tidak akan melakukan rekayasa lalu lintas.
Tapi hanya akan melakukan perubahan yang bersifat situasional dalam arti nanti buka tutup arus lalu lintas sendiri.
Nanti bagi warga masyarakat yang ingin menyaksikan atau melihat secara langsung para jawara ini nanti di ibu kota.
Bisa nanti bersiap-siap nanti di Jalan Jenderal Sudirman atau di daerah juga atau di dekat kantor Kemenpora.
Tapi bagi Anda yang nanti tidak sempat keluar rumah, Anda juga tetap nanti dapat menyaksikan prosesi arak-arakan ini.
Yang akan disiarkan langsung oleh CNN Indonesia.
Nanti bersama rekan saya Mahardika Utama yang nanti ikut di dalam bus Bandros.
Untuk itu pastikan Anda tidak ke mana-mana.
Anda juga begitu antusias dan semangat melaporkan.
Saya ingin tahu bagaimana kemudian masyarakat yang ada di sana.
Antusiasme masyarakat menyambut para pahlawan Olimpiade kita.

Anda bisa lihat bahwa banyak nih warga masyarakat yang telah membawa bendera.
Mengibar-gibarkan bendera sang merah putih.
Karena memang ini merupakan suatu kebanggaan bagi mereka bahwa kita dapat meraih prestasi tertinggi pada ajang Olimpiade sendiri.
Dan seperti Anda bisa lihat bahwa bus Bandros ini sendiri sudah mulai bergerak.
Memang Anda juga bisa lihat di sekitar saya ini banyak warga masyarakat yang antusias.
Melihat kedatangan mereka, apa mungkin barangkali mau diwawancara sedikit?
Oh, tampaknya tidak, tampaknya mereka malu untuk diwawancara.
Tapi bisa terlihat dari wajah mereka bahwa mereka sangat senang sekali dapat melihat para jawara ini pulang dengan selamat ke tanah
Iring-iringannya ini akan seperti apa?
Setelah bus bandros, kemudian berapa banyak yang mengiringi arak-arakan para juara Olimpiade kita ini?
Ya Eva, memang Anda bisa lihat sendiri bahwa ternyata jumlah kendaraan yang mengikuti arak-arak ini sendiri sepertinya di luar dari rencana semula.
Dari informasi yang kita peroleh bahwa jumlah kendaraannya tidak akan sebanyak ini.
Tapi Anda bisa lihat bahwa banyak mobil-mobil pejabat yang juga ikut serta mengiringi arak-arakan ini.
Arak-arakan para atlet olimpian ini menuju ke wilayah ke dalam kota Jakarta itu sendiri.
Dan seperti yang bisa lihat juga ada mobil baja tempur, mobil lapis baja.
Memang itu sebagai antisipasi aja.
Tapi diharapkan tidak sampai terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Semoga hal ini dapat berlangsung.
Dengan lancar, dengan aman, dan juga turut dapat dinikmati oleh seluruh rakyat Jakarta dan juga seluruh rakyat Indonesia yang mungkin sedang menyaksikan di layar televisi.
Kita tahu tadi sebelum kemudian masuk ke dalam bus Bandros sempat ada konferensi pers, keterangan pers yang disampaikan baik oleh Menpora, kemudian Ketua DPR, kemudian juga ada sambutan dari para pahlawan Olimpiade kita.
Mungkin ada masyarakat yang tadi tidak sempat.
Menyaksikan apa saja yang disampaikan oleh pihak pihak dan juga tentunya pahlawan Olimpiade kita saat konferensi pers tadi?
Ya, mungkin secara garis besar saya sebutkan bahwa memang tadi para atlet tadi telah memberikan konferensi pers atau keterangan pers tadi di belakang panggung yang ada di panggung yang ada di belakang saya.
Itu di antaranya mereka menyebutkan bahwa mereka berterima kasih atas segala dukungan doa dari masyarakat Indonesia yang telah menyaksikan.
Mereka ketika bertanding atau juga mengikuti mereka selama mengikuti prosesi di Olimpiade.
Dan mereka juga berterima kasih bukan hanya untuk mereka saja, tapi untuk dukungan yang telah diberikan oleh rakyat Indonesia untuk seluruh kontingen yang telah berangkat ke Rio de Janeiro untuk mengikuti Olimpiade di Brazil itu sendiri.
Dan mereka mengatakan bahwa ini belum berakhir.
Mereka masih haus gelar, mereka masih ingin juara.
Olimpiade Tokyo 2020 tinggal 4 tahun lagi, tapi mereka juga akan terus berbenah melakukan persiapan agar terus dapat menyumbangkan prestasi terbaik bagi seluruh rakyat Indonesia.
Ya, tentunya ini memang kita harapkan menjadi momentum begitu ya, sehingga bisa mendorong semangat generasi muda untuk juga ikut berprestasi seperti mereka.
Mungkin bisa Anda gambarkan apa sebetulnya tujuan dari Menpora menempatkan para pahlawan Olimpiade kita ini di bus Bandros, bus yang terbuka dan bisa disaksikan oleh masyarakat.
Kemudian diarak hari ini ke gedung Kemenpora, kemudian besok akan bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Dito. Ya, betul memang Eva, bahwa arak-arakan ini sendiri adalah suatu bentuk penghargaan kepada atlet kita yang telah meneteskan keringat, darah, segala perjuangan, waktu untuk dapat mengharumkan nama bangsa Indonesia.
Oleh karena itu memang ajang ini bukan untuk foya-foya, tapi untuk sebagai suatu bentuk penghargaan dan bukan hanya peraih medali emas saja yang ikut serta tadi dalam rombongan.
Ada juga tadi peraih medali perak Eko Yuli Irawan yang meraih medali perak pada
Ajang angkat besi kelas 62 kg dan juga Sri Wahyuningsih, wanita yang berhasil memperoleh medali perunggu pada kelas 48 kg juga ikut serta tadi dalam rombongan.
Dan memang selain juga memberi penghargaan kepada para atlet, hal ini juga diharapkan dapat memotivasi atlet dan juga generasi selanjutnya atau generasi muda untuk dapat meningkatkan prestasi untuk meraih yang terbaik bagi nusa dan bangsa.
Ya, Dito, satu hal yang menarik kemudian yang patut kita cermati adalah selain kemudian ada Menpora, lalu ada Ketua
PBSI, ada juga ketua DPR di situ.
Apa yang bisa Anda tangkap dengan kehadiran Ketua DPR di sini?
Memang bisa dikaitkan saja dikatakan politis, tapi saya justru melihatnya bahwa dia adalah warga Indonesia yang juga mewakili rakyat Indonesia sebagai ketua DPR yang hadir di sini untuk memberi sambutan kepada pahlawan Olimpiade yang telah baru saja pulang dan tiba dari Rio de Janeiro itu sendiri.
Yang terbaik bagi seluruh rakyat Indonesia, dan dia juga mengatakan bahwa dia berharap bahwa prestasi mereka tidak berhenti sampai di sini saja, begitu Eva. Dan tentunya akan diberikan dukungan begitu ya dari pihak parlemen untuk para atlet-atlet kita yang akan berlaga di mancanegara begitu ya, Gito. Ya, betul memang Eva, seperti yang Anda ketahui bahwa memang para peraih medali sendiri juga telah dijanjikan hadiah yang bisa dibilang miliaran rupiah, sehingga memang hal itu diharapkan dapat juga memotivasi mereka dan juga para atlet lain terus untuk terus berprestasi dan memberikan yang terbaik bagi bangsa.
Iya, karena memang salah satu yang dikhawatirkan atau yang menjadi masalah yang cukup dilematis sejauh ini adalah masalah kesejahteraan atlet begitu.
Karena sehingga diharapkan inilah momentum untuk memperbaiki dunia olahraga kita untuk terus mencetak prestasi.
Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Bandara.
Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Terima kasih.